Sepertinya aku baru melihat dia sekarang.
Tolong kami untuk hari ini dan seterusnya, Mbah Jamrong.
Iya, Mbak Jamrong.
Beri kami keberuntungan.
Maaf, Paman.
Sebenarnya ada apa ini?
Siapa kamu berani ganggu acara kami?
Paman, aku hanyalah seorang pengembara.
Yang kebetulan lewat di sini.
Anak muda.
Mbah Jambrong adalah penghuni batu besar yang kami sembah ini.
Dialah yang memberikan perlindungan.
Serta memberikan keberuntungan kepada kami setiap harinya.
Atau mungkin kesialan kalau memang kami lalai untuk menyembahnya.
Paman, itu adalah perbuatan syirik, Paman.
Yang tidak boleh kita lakukan.
Itu sama saja menyekutukan Allah.
Paman, hanya Allah lah.
Yang memberikan takdir kepada kita semua.
Bukan batu besar ini.
Tetapi Allah Subhanahu wa taala yang patut kita sembah.
Kamu tidak tahu bagaimana kalau Mbah Jambrong marah?
Dan mengutuk kami semua.
Tapi Paman.
Sudahlah, kamu pergi saja sana.
Jangan ganggu kami.
Paman, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Besar.
Jika paman ingin meminta sesuatu.
Mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah lah yang maha kuasa lagi maha besar.
Memangnya kamu pernah melihat Yang Maha Kuasa?
Ah, pergi sana.
Malah diam aja. Sana.
Paman, aku ingin ke hutan Cibulan ini.
Hutan ini adalah hutan keramat.
Banyak makhluk halus yang menghuni di hutan ini, bocah.
Kamu bisa mati di dalam sana.
Aku yakin Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menolongku.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuasa.
Lagi Maha Besar.
lagi maha besar
Terima kasih.
Sudahlah, biarkan saja.
Iya, Pak.
Ini keberuntungan, Mbah Jamrong.
Aku
Kami menghadap Gusti Prabu.
Jangan banyak bicara.
Cepat laporkan tugas kalian.
Apakah Balapati sudah ditemukan?
Ampun beribu ampun, Gusti Prabu.
Kami sudah menyisir ke berbagai tempat.
Kalian prajurit bodoh.
Memang tidak.
kami sudah menangkap mereka
Kau
Mana Mahesa dan para prajurit?
Kenapa mereka belum juga datang?
Bocah bodoh itu.
Memang tidak bisa diandalkan, Gusti.
Kamu.
Dia malah dipecundangi oleh Kian Santang.
Aku sudah hampir berhasil.
Bertemu dengan Kian Santang.
Yang sekarang matanya buta.
Dia malah kabur.
Betul, Gusti Prabu.
Dendam adikku Balapati sudah terbalaskan.
Cari terus Kian Santang sampai ketemu.
Dan bawa ke hadapanku.
Hidup atau mati.
Jangan khawatir, Gusti Prabu.
Aku akan membawa mayat dia kemari.
Tugas kalian mencari Siliwangi sampai ketemu.
Apa tugasku, Yang Mulia Gusti Prabu Argadana?
Tugasmu seperti biasa, merampok dan menyamar sebagai Siliwangi.
Sepertinya aku baru melihat dia sekarang.
Sepertinya aku sudah sampai ke tempat tujuanku.
Pasti sumur ini.
Air sungai ini.
Aku harus mengambil.
aku harus mengambilnya
Aku merasakan hawa siluman.
Hei, anak manusia.
Berani sekali kau datang ke sumber keramat ini.
Penunggu sungai ini.
Rupanya kau bocah buta.
Kau ingin mengambil air sum keramat ini.
Untuk mengobati matamu yang buta itu.
Izinkan aku untuk mengambil air dari sungai ini.
Tentu saja bisa.
Asalkan kau bisa mengalahkan kami.